Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama bersaksi dalam kasus suap Raperda tentang reklamasi dengan terdakwa.
Ex-Presiden Direktur PT Agung Podomoro Land, Arisman Wijaya.
Dalam kesaksiannya, Gubernur membenarkan PT APL atau Agung Podomoro Land banyak terlibat dalam proyek di lingkungan pemerintah Provinsi DKI.
Ahok datang didampingi stafnya Suni Tanuwijaya sekitar pukul 2 siang dan langsung menuju ruang tunggu sidang.
Kesaksian Ahok dalam persidangan baru dimulai 2 jam kemudian.
Dalam persidangan ini Ahok menjelaskan PT Agung Podomoro Land selaku perusahaan pengembang proyek reklamasi.
Juga terlibat sejumlah proyek di lingkungan Pemprov DKI, seperti pembangunan rumah susun.
Ahok juga memaparkan PT APL bukanlah yang mendapatkan izin pertama.
Melainkan membeli saham dari perusahaan yang mendapatkan izin proyek tersebut.
Proyek swasta mereka, Pak. Tapi kami ada beberapa kewajiban seperti rusun dikerjakan oleh mereka.
Jadi pengembang itu punya kewajiban sebetulnya untuk membangun rusun.
Karena izin ini diberikan zamannya tahun 95 kita presiden masih Pak Harto.
Kelihatannya Agung Podomoro, kalau saya lihat dari berapa berkasnya itu, mereka bukan yang mendapatkan izin pertama.
Beliau ini membeli saham.
Dalam persidangan tadi, hakim juga menanyakan hubungan Basuki Cahayapurnama dengan Suni Tanuwijaya.
Ahok mengaku Suni mulai bekerja dengan dirinya sejak ia menjabat wakil gubernur.
Pada tahun 2012, tugas Suni adalah memberikan analisis politik dan memetakan kondisi masyarakat di DKI.

Orang ya jadi staff karena jadi masukan untuk analisa, kita rapat, misalnya ada berita, jadi ya memberikan.
Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama atau Ahok hari ini mengungkap banyak hal saat hadir sebagai saksi dalam kasus suap raperda reklamasi.
Dengan terdakwa mantan Presiden Direktur Agung Podomoro Land Arisman Wijaya.
Ahok bercerita tentang siapa Sunny Tanuwijaya dan posisinya dalam soal reklamasi Teluk Jakarta.
Serta mengakui banyaknya proyek Pemprov DKI yang ditangani Agung Podomoro Land.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Akademisi Ilmu Hukum Tata Negara Universitas Negeri Jember Bayu Dwi Anggono.
Dan kemudian Akademisi Ilmu Politik Universitas Nasional Ansi Lema.
Bung Ansi Lema, selamat malam.
Baik, terima kasih sudah hadir.
Sebelum kita akan memulai tentang perbincangan malam hari ini.
Karena di antara banyak sekali kesaksian dari Gubernur Ahok tadi siang sampai dengan sore begitu.
Ada satu hal yang ingin saya soroti.
Karena terkait polemik yang masih berkepanjangan hingga hari ini, hingga saat ini.
Yakni tentang penghentian reklamasi Pulau G oleh Menko Kemaritiman.
Dan juga didukung oleh tiga menteri lainnya.
Di depan majelis hakim hari ini, Ahok kembali mengatakan bahwa yang bisa menghentikan itu adalah presiden.
Karena Kepres tidak bisa dibatalkan oleh Kepmen.
Kita lihat dulu ya cuplikan berikut ini di layar.
Ini pernyataan yang kami kutip dari Detikcom ketika persidangan juga sedang berlangsung.
Yang berhak menghentikan ini adalah di tangan presiden.
Ini nggak ada Kepres dikalahkan oleh Kepmen.
Kita lihat satu lagi.
Baik, ini sambil kita bahas.
Jadi itu tadi pernyataan Ahok yang juga muncul dalam persidangan ini.
Saya ingin lihat tanggapan dari Mas Bayu secara hukum tata negara bagaimana Anda melihat ini.
Ini pernah kita bahas sebelumnya, tetapi tetap ini yang dijawab oleh Gubernur Ahok.
bagaimana anda melihat ini
saya pikirkan persoalan reklaman
Persoalan reklamasi saat ini, terutama reklamasi Pulau G.
Itu kan dasar pelaksananya bukan kepres.
Betul, sumber wewenang gubernur dari Kepres.
Tapi sebenarnya kan izin pelaksanaannya kan surat keputusan gubernur.
Di mana surat keputusan gubernur itu kemudian juga diuji di PT UN Jakarta.
Di mana kemudian putusannya jelas.
Bahwa PT UN Jakarta menyatakan bahwa surat keputusan gubernur itu bertentangan.
Dengan ketentuan perundang undangan yang berlaku dan asas umum pemerintahan yang layak.
tapi yang selalu diajukan oleh gubernur ahok adalah kepres lima ratus dua puluh sembilan
Kepres 52 itu hanya sumber kewenangan gubernur sebagai pengendali proyek reklamasi.
Bukan menyebutkan Teluk Jakarta boleh direklamasi.
Bukan dalam konteks pulau per pulau.
Ini kan kita bahas kan pernyataan Menko Kemaritiman ini kan membatalkan salah satu pulau.
Di mana sebenarnya pun saya mengatakan bukan Menko Kemaritiman.
Sebenarnya ini adalah kalau saya lihat adalah terkait dengan izin lokasi.
Maupun izin lingkungan hidup kan ada dua menteri.
Yaitu Menteri Lingkungan Hidup dan satu Menteri Kelautan Perikanan.
Jadi sebenarnya ketika membatalkan.
Ini itu bukan terkait dengan ini kepres nggak bisa dibatalkan oleh Kepmen.
Tapi harus dilihat pulau per pulau dalam arti izin yang dikeluarkan oleh gubernur.
Dan itu sudah jadi obyek kemarin di PT UN Jakarta.
Karena gini, Mas Indra.
di undang undang tiga puluh dari empat belas
Administrasi pemerintahan jelas.
Suatu keputusan tata usaha negara.
Ini kan surat keputusan gubernur ini kan KTUN.
Bisa dibatalkan oleh tiga hal.
Yaitu oleh pejabatnya sendiri.
Yaitu dicabut sendiri oleh pejabatnya.
Atasan pejabat dalam hal ini adalah gubernur, adalah presiden.
Betul, tapi kan dia mendelegasikan di undang undang pengelolaan wilayah pesisir.
kemudian di peraturan presiden wilayah pesisir
Sampai kemudian di permen tentang wilayah pesisir.
Mendelegasikan kepada Menteri Kelautan Perikanan.
Artinya atasan dalam hal ini adalah bukan presiden.
Presiden sudah mendelegasikan kepada menteri.
dalam hal ini menteri kelautan perikanan
Berikutnya oleh pengadilan.
itu bukan diadakan oleh pak menteri dengan presiden
Tidak, tidak, karena sudah ada namanya kewenangan pejabat itu ada.
Ada atribusi, delegasi, dan mandat.
Dalam hal ini sudah didelegasikan.
Dalam hal yang lain bisa dibatalkan oleh putusan pengadilan.
Wajar kalau misalnya presiden sampai sekarang belum merespon tentang hal ini.
ya memang tidak ada aturan perundang undangan yang mengatakan
Presidenlah yang mencabut surat keputusan gubernur.
Sama kayak pembatalan peraturan daerah.
Peraturan daerah, perda kabupaten kota dibatalkan oleh gubernur.
Perda provinsi dibatalkan oleh menteri, bukan presiden.
Presiden kemarin hanya mengumumkan dalam konteks di media.
Kami sudah membatalkan 3.000 perda.
Bukanlah presiden yang membatalkan.
Karena presiden justru nanti bandingnya bisa ke presiden.
Jadi sekali lagi dalam konteks ini.
Harus dilihat aturan peraturan.
Bukan dihadapkan Kepres 5295 dengan Kepmen.
Tapi ini adalah obyek yang kita bahas adalah surat keputusan gubernur.
Surat keputusan gubernurnya begitu.
Iya, sudah dibatalkan oleh PT UN.
Oh, dibatalkan oleh PT UN.
Meskipun Gubernur Basuki Cahayapurnama melakukan upaya hukum lanjutan.
Tapi kan artinya saya lagi.
Bisa dibatalkan oleh pejabat yang bersangkutan.
Atasan pejabat dan pengadilan.
Jadi bukan dalam arti.
Atasan pejabat ini dalam hal ini bisa saja menteri maksudnya?
Menteri, karena delegasi jelas.
Di Undang Undang Nomor 27 tahun 2000.
Tentang pengelolaan wilayah pesisir.
yang diupadakan undang undang nomor satu tahun dua ribu empat belas
Jelas kewenangan itu ada di Menteri Kelautan dan Perikanan.
Terkait izin reklamasi itu.
Apalagi di perpres maupun permen reklamasi.
Diatur jelas kok itu kewenangan menteri.
Ketika hal ini disampaikan di persidangan.
Artinya kan ini bukan semacam wawancara oleh wartawan.
Tetapi di dalam persidangan disampaikan dengan.
Tapi dengan kemudian pengertian hukum seperti ini.
Apakah ini bisa menjadi blunder politik bagi Gubernur Ahok?
Menurut Anda, Bung Ansi?
Saya kira yang dijelaskan oleh Mas Bayu tadi.
Bahwa memang kita dalam.
Bernegara itu harus menaati hierarki hukum tata negara begitu.
Artinya hukum yang di bawah tidak boleh menabrak hukum yang di atas.
Tentu masalah hukum tata negara Mas Bayu jauh lebih mengerti dari saya.
Tetapi ada satu hal yang agak ganjil.
Ataupun janggal yang terjadi adalah.
Kita tahu bahwa sebelum Pak Menko Kemaritiman dan Kelautan ini.
Mengeluarkan pernyataan akan membatalkan Pulau G ini.
Sudah ada suatu tim gabungan.
Yang kita pandang memiliki representasi.
Dan kompetensi ya untuk melakukan proses kajian ini.
Dan ini tim gabungan ini melintas kementerian.
Dan dipimpin langsung oleh Menteri Rizal Ramli.
Konon informasi yang kita dapatkan.
Dan juga yang juga diketahui oleh publik.
Bahwa hasil rekomendasi dari studi ataupun kajian yang dilakukan ini adalah.
Pulau G dan 13 pulau yang lain itu tidak harus dibatalkan.
Tetapi perlu kajian yang lebih komprehensif.
Lebih tajam.
Perlu penyempurnaan, perlu redesign.
Dan juga perlu dicarikan solusi-solusi.
Jika ada masalah masalah terkait dengan 13 pulau ini.
Nah, yang menjadi pertanyaan publik adalah.
Mengapa Pulau G ini itu diperlakukan secara diskriminatif?
Dengan 12 pulau yang lain.
Kenapa bukan misalnya?
Kenapa misalnya bukan pulau yang lain misalnya?
Kenapa harus Pulau G?
Nah, ini kan perlu dijelaskan ke hadapan publik.
Sehingga kemudian kita tidak memiliki

kenapa harus pulau g
Kenapa harus Pulau G yang kemudian dibedakan?
Padahal kan ada beberapa nama pulau tadi yang harus dikaji ulang sebenarnya.
Rekomendasinya harus dikaji ulang, bukan dibatalkan begitu.
Apa yang Anda duga dari kenapa Pulau G menjadi sorotan?
Ya, saya juga tidak ingin terjebak dalam prasangka.
Penjelasan ini harus dijelaskan oleh Pak Rizal Ramli.
Kita tahu Pak Rizal juga telah menjelaskan, telah mengatakan bahwa ini pulau ini bermasalah.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Tetapi kalau kita periksa.
Kedudukan dari Pulau G dan pulau yang lain ini sebenarnya sama.
Nah, jangan-jangan publik itu menilai karena Pulau G ini dikerjakan oleh salah satu pengembang.
Yang selama ini di publik itu dicitrakan memiliki kedekatan khusus.
Dengan Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Berdasarkan stigmatisasi politik yang dilakukan atau diterakan.
Dialamatkan kepada sang gubernur.
Kemudian orang melihat bisa saja menyimpulkan bahwa ini memiliki nuansa politik yang demikian tinggi.
Karena itu
Kenapa Pulau G?
Menjadi sorotan karena dilakukan oleh pengembang yang identik.
Dialamatkan kepada gubernur saat itu.
Ini prasangka seperti ini atau dugaan seperti ini, asumsi seperti ini.
Ini muncul ketika tidak ada penjelasan yang bisa meyakinkan publik bahwa kenapa harus Pulau G.
Sementara hasil rekomendasinya Bukan begitu.
Bukan dihentikan maksudnya.
Seberapa kuat sebenarnya rekomendasi ini dengan menteri punya keputusan yang lain misalnya?
Tadi saya katakan Mas Indra, dalam undang undang administrasi pemerintahan.
Sebuah keputusan tata usaha negara itu bisa dibatalkan oleh tiga.
Pejabat yang membuat, atasan pejabat atau putusan pengadilan.
Dalam hal ini sebenarnya saya pikir itu sah sah saja dilakukan upaya mengkaji rekomendasi dan lain sebagainya.
Tapi fakta hukumnya kan sekarang sudah masuk ke pengadilan ini, Pulau G ini.
Pulau G yang kemudian, karena gini, masing-masing pulau ini kan SK gubernurnya berbeda-beda.
Sehingga obyek gugatan pengadilannya pun masing-masing.
Karena selain logis saat ini saya tidak bicara yang soal putusan menteri.
Karena kelompok nelayan itu gabungan itu tidak hanya gugat Pulau G.
Ada beberapa pulau, artinya putusannya memang per pulau karena memang SK-nya kan satu persatu.
Jadi objek tun itu kan digugat sesuai dengan masing-masing SK-nya lah.
Dalam hal ini sementara ini Pulau G yang putusannya keluar terlebih dahulu.
Oh, Pulau G juga sudah keluar putusan ini ya?
Putusan yang PT UN itu Pulau G ya?
Khusus Pulau G.
Karena yang berikutnya kan nanti pulau-pulau yang berikutnya sedang menjadi.
Masih obyek gugatan.
Tapi inti yang saya ingin katakan adalah sebenarnya kalau menteri tadi saya mengatakan.
Bapak Rizal Ramli pun sebenarnya tidak bisa membatalkan melalui konpres tadi.
Kata Mas Ansi tadi bahwa sebenarnya kalau memang mau membatalkan ini.
Itu bukan kewenangan di Menko Kemaritiman.
Tapi ada di Menteri Kelautan Perikanan atau Menteri Lingkungan Hidup.
Menteri Lingkungan Hidup adalah izin lingkungan hidupnya.
Menteri Kelautan Perikanan adalah izin lokasi.
Jika ini dikeluarkan oleh Kepres.
Ada hak pengusaha yang akan dilindungi juga.
Dia bisa menggugat terhadap kepres itu ke pengadilan.
Sehingga jelas apakah memang keputusan menteri itu bisa dipertanggungjawabkan secara hukum atau tidak.
Ini kan masalahnya kemudian belum.
Pernyataan itu baru dilontarkan ke media dan belum dilakukan sebuah tindakan konkret.
Karena sekali lagi dalam hukum administrasi negara.
Putusan itu ya sifatnya tertulis.
Sehingga kemudian bisa menjadi obyek gugatan.
Sehingga perlindungan hukum bagi pengusaha juga ada menurut saya seperti itu.
Kita akan lanjutkan apa.
Ada banyak tadi yang diungkap oleh Gubernur Ahok.
Salah satunya adalah bagaimana begitu banyaknya proyek-proyek yang ditangani oleh.
Pengembang reklamasi Agung Podomoro Land.
Yang juga kemudian berada di salah satu reklamasi Pulau G tersebut.
Kita akan mengulasnya lebih lanjut, tetaplah bersama kami.
Proses persidangan kasus suap pembahasan Raperda Reklamasi dan Zonasi.
Tata Ruang DKI Jakarta masih berlangsung hingga malam ini.
Dan untuk membahas perkembangan sidang.
Kita kembali bergabung dengan koresponden Albi Pratama di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Selamat malam Albi, apa yang sedang terjadi saat ini?
Dan apakah masih mendengarkan kesaksian Gubernur DKI atau sudah saksi lainnya?
Ya, selamat malam Indra.
Malam hari ini proses persidangan kasus dugaan suap proyek reklamasi Pantai Utara Jakarta masih dilangsungkan.
Di mana Ahok sendiri sudah tiba di
Tipikor ini sejak sore hari tadi.
Dan sempat terhenti kurang lebih selama 1 jam.
Pada pukul 18 waktu Indonesia Barat tadi.
Dan Ahok dan juga saksi lainnya yaitu staf khusus bidang politik di Balai Kota.
Yaitu Sony Tanuwijaya juga sudah kembali masuk untuk menjalani sidang lanjutan sebagai saksi.
Dan Indra, dari apa yang sudah terjadi dalam persidangan sejak sore hari sampai dengan malam hari ini,
Dari pertanyaan-pertanyaan yang diberikan oleh hakim dan juga jaksa penuntut.
KPK kepada Ahok dan juga Suni Tanuwijaya ini masih berputar.
Dari soal penetapan kontribusi tambahan yang ditetapkan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk dikenakan kepada pihak pengembang sebesar
Sudah sesuai dengan kajian-kajian yang
Yang pertama adalah adanya diskresi atau hak sepihak dari gubernur untuk menetapkan suatu hal.
Yang kedua adalah adanya Kepres Aturan Reklamasi tahun 1900.
dan yang ketiga adalah adanya perjanjian dengan pengembang pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh
Dari hal-hal tiga hal ini membuat Ahok juga bisa memutuskan.
Ya, baik. Terima kasih Albi Pratama.
Nanti kami coba akan update lagi Anda dengan.
Kualitas perkembangan soal teknis laporan Anda agar bisa lebih baik kami terima di sini.
Terima kasih Albi Pratama.
Ya, itu kondisi terakhir tadi dan sekarang masih Suni Tanuwijaya yang tengah memberikan kesaksian dalam pengadilan.
Saya ingin menambahkan yang dikatakan Mas Bayu tadi terkait dengan keputusan publik ataupun kebijakan publik.
Yang dikeluarkan oleh otoritas negara dalam hal ini menteri ataupun gubernur.
Dalam era demokratisasi ini segala sesuatu itu harus transparan dan akuntabel.
Karena itu publik yang hari ini sudah relatif cerdas itu pasti menuntut penjelasan secara rasional.
Sehingga kemudian mereka bisa puas mendapatkan penjelasannya.
Tidak masalah bagi publik di Jakarta.
Ini menuntut agar Pak Rizal segera.
Ya, itu yang mungkin belum hari ini kita dapatkan.
Pak Rizal dan juga mungkin tim yang mengkaji itu.
Nah, karena yang publik baca adalah hasil kajian itu bertentangan dengan apa yang menjadi keputusan Pak Rizal.
Nah, Pak Rizal, saya kira kalau misalnya hasil kajian ini salah.
Mestinya Pak Rizal dan menteri menteri yang terkait itu harusnya katakanlah melakukan ya marah.
Terhadap mereka yang memberikan informasi salah ataupun kajian salah.
Tetapi ini yang terjadi adalah seolah olah tim yang bekerja secara teknis ini melakukan kajian ini.
Merekomendasikan hal A, keputusannya adalah hal B.
Ini kan aneh.
Nah, itu dia yang saya tanyakan ke Mas Bayu.
Rekomendasi ini seberapa mengikat sih sebenarnya?
Jadi saya pikir dalam konteks hukum administrasi negara, dalam konteks ini kan saya lagi.
Kalau memang Pak Rizal Ramli ini kemudian menyatakan dengan menteri menteri yang terkait.
Menyatakan ingin melakukan bahasanya itu pembatalan atau penundaan terhadap proses reklamasi.
Sampai dilengkapi mungkin izin izin yang lain atau macam macamnya itu.
Itu sebenarnya cukup mengeluarkan keputusan menteri yang membatalkan.
Walaupun itu berbeda dengan rekomendasi seperti yang disebutkan oleh.
Artinya gini, dalam surat itu kan jelas ada konsideran menimbangnya, ada dasar menimbang.
Apa alasan? Karena gini, dalam membuat sebuah keputusan.
Usaha Negara, seorang pejabat tata usaha negara itu wajib mencantumkan.
Satu dasar alasan dikeluarkannya keputusan, dasar kewenangan dia mengeluarkan keputusan itu.
Yang kedua, alasan kenapa dia mengambil sikap memutuskan demikian.
Sehingga kemudian nanti kalau jadi keputusan itu bisa digugat ke pengadilan.
Kalau ada yang keberatan terhadap keputusan itu.
Sementara yang sekarang belum ada surat.
Keputusan ataupun juga kebijakan publik yang diambil ini dasarnya adalah kajian.
Untuk apa tim ini ada? Untuk melakukan kajian.
Mestinya keputusan ini harus merujuk menjadi apa ya, menjadikan ini sebagai dasar.
walaupun kewenangan yang di tangan menteri itu
Kewenangan tetap ada di tangan menteri.
Kalau misalnya keputusannya adalah seperti yang dikatakan oleh Pak Rizal Ramli.
Untuk apa kemudian ada tim gabungan, tim kajian seperti ini?
Dengan biaya negara sudah keluar begitu.
Kira-kira demikian.
Oke, baik. Sekarang kita akan kembali update begitu.
Tadi laporan dari rekan saya Albi Pratama mengatakan bahwa sekarang adalah.
Suni yang tengah melakukan kesaksian.
Tetapi yang cukup menarik di sini adalah ketika yang masih disorot ada tanya jawab.
Cukup dicecar juga tadi pertanyaan Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama.
Kaget sebenarnya ketika Ahok mengatakan bahwa.
Kok bisa di depan saya mengatakan setuju pengusaha itu, tapi di belakang.
Mengatakan tidak setuju.
Dan bahkan stafnya Suni Tanuwijaya mengatakan sudah berkomunikasi dengan.
Para pengusaha ini. Menurut Anda, etika komunikasi yang dilakukan oleh
Seorang Suni Tanuwijaya yang dikenal sebagai staf dari Gubernur Ahok ini.
Melakukan komunikasi sendiri dengan para pengusaha dan juga bahkan.
Suni mengakui berkomunikasi dengan M Sanusi yang sekarang menjadi.
Tersangka bahkan juga terdakwa begitu. Bagaimana Anda melihat?
Ya, ini masalah menjadi berkepanjangan. Karena memang kemudian Pak Risman.
Dan juga Pak M Sanusi itu kemudian tertangkap di KPK.
Tetapi untuk memahami masalah ini saya kira kita harus melihat.
Kepentingan dan juga peran dibalik tiga pihak ini.
Yang pertama itu adalah pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang kedua ini adalah pihak pengembang ataupun perusahaan.
Dan yang ketiga ini adalah DPRD. Nah, saya ingin bicara dua pihak yang pertama.
Kita tahu bahwa perbedaan kepentingan dari pengusaha atau pengembang.
Dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta itu terkait dengan kontribusi tambahan.
Yang merepresentasikan kepentingan publik, kalau berdasarkan nalar logika.
Mestinya dia berpihak kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang akan masuk kepada kas negara dalam hal ini adalah pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang bisa digunakan untuk kepentingan-kepentingan membangun fasum dan fasos.
Kepentingan masyarakat. Nah, ternyata ini kan tidak terjadi.
Nah, menurut saya tarik menarik. Karena ada lobby dari pengusaha kepada.
Ya, dan logis saja bahwa pengusaha itu ingin mendapatkan profit.
Tadi Pak Ahok sudah menjelaskan bahwa ada dasarnya, ada tim kajiannya.
Sementara keputusan untuk melakukan itu adalah diskresi.
Karena ketiadaan hukum, peraturan yang jelas dan untuk menyelamatkan jangan sampai ini.
Merugikan masyarakat. Nah, tetapi dihadapkan pada dua posisi seperti ini.
Saya kira DPR itu harusnya mengambil sikap yang berpihak kepada kepentingan publik.
Nah, kalau tidak salah ada penjelasan dari Pak Ahok, Pak Gubernur, yang tidak.
Nah, mungkin di belakang ini ya karena tidak ada bantahan dari pengusaha ataupun pengembang.
Dan ini kita tahu, ini juga kemudian dilihat oleh DPRD.
Nah, mungkin ini saja bisa menjadi celah ya, celah untuk DPRD. Nah, saya tidak ingin menuduh.
Ada selisih di sana. Belum lagi yang pasti bahwa mungkin saja di pihak birokrasi.
Juga di pihak DPRD ini ada banyak sekali rent seeking politician dan rent seeking bureaucrats.
Yang ingin melihat ataupun juga mengambil manfaat dari hal ini.
Jadi kalau kita mau bicara soal hal ini, kita harus melihat kepentingan-kepentingan.
Yang bertolak belakang yang berbeda.
Sudah Anda gambarkan tadi kan kepentingan-kepentingannya kan?
Dan sebenarnya Pak Basuki Cahayapurnama menjelaskan bahwa pembahasan dua ranperda ini.
Sebenarnya sudah tuntas, tinggal diparipurnakan saja. Hanya ini tidak pernah mencapai quorum.
Saya tidak tahu persis peran seorang staf khusus. Tetapi bisa saja ini kan dalam proses ini proses apa ya? Proses komunikasi.
Karena berdasarkan informasi yang Pak Ahok sampaikan bahwa ini hanya bisa diketuk palu.
Kalau DPR ini quorum dan menghadiri sidang paripurna.
Mungkin saja Pak Ahok menugaskan staf khusus dalam hal ini Suni Tanuwijaya, mungkin saja.
Untuk lobby lobby?
Untuk melakukan lobby dengan pengertian bahwa ini segera dihadiri.
Secara eksplisit menerima?
Ya, kira-kira setidaknya dari bantahan yang tadi itu tidak kelihatan.
Penugasan Suni ini menurut Anda secara aturan negaranya seperti apa?
Nanti kita akan lanjutkan apakah tepat atau tidak.
Kita tahan dulu.
Kami masih akan segera kembali saat lagi.
Persidangan kasus.
Suap dalam pembahasan raperda reklamasi. Kita
Ke Pengadilan Tipikor.
Menggratiskan itu. Ini BPH.
Itu nol supaya masyarakat.
jadi saya ingin tetap terhadap keterangan sebenarnya
Gubernur berhak melakukan itu. Dijamin undang-undang. Itu prinsip.
Baik, jadi saudara tetap terhadap keterangan saudara ya.
Di.
Saksi sebelumnya, baik.
Dari eksekutif, dari Ibu Vera.
Tidak diperbolehkan bangun.
Jadi waktu kami dapat laporan dia membangun proyek itu.
Kan langsung segel.
Pertanyaannya, kenapa nggak dibongkar?
Karena ini satu hari bisa dapat izin.
Tapi kalau yang kami segel.
Tetap nggak bakalan dapat izin.
Ke depan kami bongkar.
Kami tidak mau merugikan orang sama.
Rakyat udah keburu bangun.
Tanpa IMB kami dilaporkan bongkar.
Enggak dong, kasihan dong rakyat.
Bangunannya nggak sesuai.
Ya, kami bikinkan surat gambar.
Supaya dia dapat identifikasi.
Itulah keadilan sosial.
Tugas saya mengadministrasikan.
Selain tambahan kontribusi, bagaimana halnya dengan
Peletakan atau penempatan.
Dan pengelolaan sampah.
Itu semua sudah diajukan peta.
Sudah ngajukan kepada kami.
Hal ini terkait bagaimana pendapat dari Baleg pada saat itu?
Mau paksakan pindah satu pulau.
Untuk pengolahan sampah.
Orang miskin mau dipisahkan pulau sendiri.
Itu azas keadilan.
Bagaimana mungkin orang kaya punya rumah mewah?
Pegawainya mau tinggal di mana?
Kalau tinggal di pulau yang lain.
Saya tidak terima.
Akan menyumbang kemacetan.
Makanya saya meminta.
Dengan uang kontribusi 15% NJOP.
Di tengah pulau.
Supaya pegawainya mereka yang tinggal di pulau itu.
Tetap tinggal di pulau.
Dengan subsidi kami.
Tidak mungkin dia beli apartemen di pulau.
Kalau semua tinggal di Tangerang, Bekasi, Bogor.
Kerja di pulau.
Ribuan orang mau macetnya bagaimana?
Nah itu pernah.
Dibilangin lapor sama saya.
Mereka mau kelompokkan.
Apa yang sudah direncanakan.
Saya tidak mau diubah-ubah lagi.
Yang kerja di pulau.
Harus tinggal di pulau.
Itu kebijakan.
Kemudian saya beralih.
Tadi saudara.
saudara pernah memasukkan persatuan
untuk saat ini kami
Telepon dengan Muhammad.
Baik, itu tadi kita simak.
Itu yang berlangsung saat ini.
Di detik ini kita berbicara.
Juga sedang berlangsung di Pengadilan Tipikor.
Masih Gubernur Ahok.
Masih memberikan kesaksiannya hingga malam hari ini.
Cukup panjang juga ini kejelasan.
Nah, saya ingin sedikit kembali tadi.
Karena kita tadi agak kesulitan sedikit ya.
Mendengar apa yang dijelaskan oleh Ahok.
Tapi masih terkait dengan kontribusi tambahan.
Ini kan kalau dilihat.
Boleh saja dong niatnya.
Bagaimana Anda melihat proses?
Jadi saya akan bicara dulu ini soal korupsi.
Berburu legislasi. Jadi sebelum kasus DKI ini kita banyak menemukan kasus seperti ini.
Mas Indra. Banyak ya. Misalkan kasus terakhir kan.
Kemarin di Banten.
Tentang pembahasan raperda pembentukan Bank Banten.
Suap alih fungsi hutan.
Perda alih fungsi hutan.
Kemudian suap perda PON.
Suap perda APBD.
Intinya peraturan-peraturan yang mampu menimbulkan.
Apakah itu pengusaha.
Kemudian apakah kelompok-kelompok tertentu.
Biasanya menjadi sasaran dari tindakan korupsi berburu legislasi ini.
Korupsi berburu legislasi ini bisa terpelihara dengan baik.
Pembahasan Raperda ini tidak pernah terbuka dan transparan.
Melibatkan tahapan yang ada.
Biasanya selesaikan lobby-lobby di luar.
Sidangnya di gedung DPRD.
Tapi sebenarnya sudah selesai di luar.
Maksud saya dalam hal ini.
Ruang-ruang gelap ini yang menciptakan lorong itu.
Maka tadi saya melihat dari siang hari sidang ini dilaksanakan.
Sebenarnya dari sidang hari ini kita mendapat banyak gambaran.
DPRD DKI Jakarta.
Yang harusnya menurut saya.
Bisa memberikan contoh bagi DPRD.
Di provinsi provinsi lainnya.
Bagaimana membuat sebuah peraturan daerah yang baik.
Ternyata dalam membahas sebuah rancangan perda ini.
Belum sesuai dengan asas asas pembentukan raperda yang baik.
Misalkan harusnya memang.
Ini kan kita sebut sebagai open legal policy.
Kebijakan hukum terbuka pembentuk peraturan daerah.
Karena memang tidak ada satupun ketentuan perundang undangan.
Yang mengatakan berapa persen.
Itu harus ditimbang kita sebagai cost and benefit analysis.
Menganalisis dalam konteks pembentukan perundang undangan itu.
Untung ruginya seperti apa.
Tidak jadi masalah.
Asal kemanfaatannya baik bagi masyarakat maupun bagi pihak pengembang.
Bisa ada titik temu.
Masalahnya kemudian kan ini menjadi korupsi legislasi.
Ketika penentuan besaran angka itu.
Menjadi obyek diperdagangkan.
Oleh oknum oknum tadi yang saat ini sedang disidangkan lah.
Dalam hal konteks di Jakarta ini menurut saya.
Harusnya kita kembali.
Siapa sih kuasa pembentuk perda?
Jelas di Undang Undang Dasar.
Nomor 23 tahun 2014 maupun Permendagri 80.

Gubernur dan DPRD.
Begitu mereka membahas dengan melibatkan masyarakat.
Pengusaha, kelompok nelayan, undang semua.
Bahas keberatannya seperti apa.
Biasa lobby dalam arti lobby di gedung itu. Lobbynya di
Kalau kita biasa di DPR.
Pembahasan undang undang kan diskurs ada lobby.
Kenapa tidak pernah dilakukan skors lobby itu?
Justru bagi saya aneh.
Ketika ada pihak pihak di luar gubernur maupun DPRD.
Harusnya komunikasi semua jelas.
Tahapan pembentukan perda itu ada pembicaraan tingkat pertama.
Pembicaraan tingkat kedua.
Selesaikan di sana.
Jangan ini katanya katanya bahkan dikatakan pengusaha nggak pernah keberatan.
Tapi faktanya pengusaha kenapa dia harus melakukan upaya suap?
Kalau dia tidak.
Dia tidak keberatan, kenapa harus melakukan suap untuk menurunkan begitu ya?
Juga pertanyaan-pertanyaan yang harus dijawab.
Jadi menurut saya.
Dalam konteks ini.
Persidangan ini akan membuka semua.
Sebenarnya menunjukkan bahwa DPRD DKI Jakarta.
Termasuk ini juga kritik bagi gubernur.
Basuki Cahayapurnama.
Harusnya gubernur yang di depan.
Dalam melakukan lobby terhadap DPRD. Sama halnya ketika pembahasan undang-undang.
ya menteri yang waktu itu presiden
Tapi kalau disebutkan tadi sebenarnya ini sudah selesai.
Tinggal diparipurnakan sebenarnya.
Tapi tidak korum. Bagaimana Anda melihat ini? Menurut saya ini Itu
Tetap kesalahan gubernur atau tidak?
Saya pikir korupsi legislasi itu.
Dalam hal ini kan sekarang tersangkanya ada.
Terdakwanya adalah M Sanusi.
Yang disangka, didakwa.
Mencegah terjadinya quorum.
Tadi dan lain sebagainya dalam rangka.
Untuk memperdagangkan pengaruh.
Dia menerima janji atau menerima suap.
Dalam rangka untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu.
Dalam hal ini dia coba.
Sampai kemudian angka ini.
Gubernur setuju terhadap angka yang diusulkan oleh DPRD.
Kalau tidak ada unsur suap pemberian.
perdebatan mengenai lima sepuluh lima belas dua puluh
Kalau saya 20 bisa, kenapa tidak 20?
Andai katakan demikian. Artinya sesuatu yang terbuka. Karena apa?
Justru yang saya tangkap di sini tadi.
Ada satu temuan saya yang menarik.
Ternyata kontribusi ini sudah dilakukan sebelumnya.
Di mana diakui bahwa.
Salah satu pengembang sudah memberikan kontribusi.
Ini yang jadi pertanyaan oleh ketua KPK waktu itu.
Lah, aturannya belum digedok setujui.
Kok sudah ditarik?
Ini tentu menurut saya tidak.
Ini jadi aneh karena tidak sesuai dengan tadi.
Kita AUPB itu asas umum pemerintahan yang baik.
Asas kepastian hukum.
Pejabat tata usaha negara.
Pejabat administrasi pemerintahan.
Harus berdasarkan pada aturan.
Tidak bisa perjanjian.
Perjanjian itu sekali lagi bukan regeling.
bukan peraturan undang undangan yang mengikat bagi semua orang
Hanya kepada pihak yang ini yang itu.
Jadi juga pertanyaan oleh KPK saat ini. Nah, itu yang.
Yang apakah bisa menjadi blunder kepada Gubernur Ahok?
Ketika peraturannya sendiri belum diketok.
Tetapi kemudian gubernur sendiri.
Tadi dalam persidangan itu memang mengakui.
Bagaimana mereka tidak setuju?
Mereka menyatakan setuju.
Dan bahkan sudah ada yang berkontribusi.
Itu bagaimana menurut Anda?
Adakah kesalahan menjadi kesalahan?
Atau blunder bagi gubernur sendiri?
Pak Ahok kan menjelaskan bahwa dia ingin bahwa.
Ini dibuat dalam bentuk ranperda.
Dan kemudian akan memberikan kewenangan.
Untuk mengeluarkan peraturan gubernur.
Bahwa memang tadi betul di.
Dikatakan oleh Mas Bayu.
Seolah olah belum ada dasar hukum yang pasti.
Ataupun yang kuat yang untuk bisa menjadi.
Dasar untuk menjustifikasi.
Kontribusi tambahan ini, itu yang pertama.
Kalau kita lihat relasi antara dprd.
Dan juga pemerintah daerah.
Dalam proses legislasi.
Dan kemudian ditengarai.
Jangan sampai bahwa ini akan menjadi model.
Ataupun pola korupsi korupsi legislasi.
Yang sebenarnya 3 kali persidangan paripurna.
Yang memang tidak dihadiri.
Oleh sejumlah anggota DPR yang mengakibatkan.
Kalau mungkin kalau satu kali ini bisa dimaklumi. Dua kali.
Orang bilang jangan sampai kesalahan ini sampai tiga kali.
Nah, ini kan berarti ada sesuatu.
Dan ada fakta yang lain.
Ada Pak Risman dan juga ada Pak Sanusi.
Yang kemudian hari ini ditangkap KPK.
Dan kita tahu bahwa Pak Ahok.
Adalah seorang pemimpin.
Ataupun gubernur DKI Jakarta.
Yang memang memiliki karakter yang demikian kuat.
Yang bagi para pengembang.
Bahkan juga DPRD itu susah menabrak orang.
Nah, apakah ini yang seperti penjelasan awal saya tadi?
Ini menjadi ruang gelap.
Untuk bisa dimainkan oleh kepentingan kepentingan.
Yang mungkin melihat bahwa akan ada profit.
Yang bisa didapatkan dari.
Di DKI Jakarta ini.
Sementara terkait dengan politik.
Mungkin politik ke depan.
Kita tahu 2017 ini akan ada pilkada.
Tentu kan orang juga melihat.
Mempengaruhi tingkat elektabilitas beliau ya.
Apakah ini akan membuat beliau
Menjadi terjun bebas.
Ataukah justru membuat beliau ini akan menjadi naik? Apakah
Dampaknya kita tahan dulu. Kita harus break terlebih dahulu. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia. Kita akan coba ulas seberapa jauh dampak politik menjelang Pilkada DKI dengan apa yang
Terjadi selama ini yang berada di sekeliling gubernur.
Ahok sebagai petahana. Kita akan ulas, tapi saya ingin kembali ke soal hukumnya dulu. Saya penasaran, kalau tadi disebutkan Mas Bayu bahwa ada temuan ketika ini belum diketuk, ya kan? Tetapi kemudian dalam persidangan tadi yang disebut sebagai fakta persidangan, Gubernur Ahok sendiri mengatakan.
tetaplah bersama kami di cnn indonesia
Memang Mas Indra, dalam konsep hukum administrasi negara kita dimungkinkan apa yang disebut sebagai diskresi tadi dalam rangka untuk menanggulangi terjadinya kekosongan hukum.
Juga dalam rangka memastikan pemerintahan tetap berjalan walaupun peraturannya belum ada dalam rangka kepentingan publik.
Tapi sekali lagi di Undang Undang Administrasi Pemerintahan diaturkan di situ, diatur bahwa diskresi ini ada prosedurnya.
Prosedur yang dimaksudkan adalah harus membuat satu pengajuan tertulis.
Dalam hal ini kan ada dampak keuangan negara, sekali lagi di undang-undang pemerintahan jelas.
Kalau diskresi ini terkait dengan keuangan negara yang memiliki dampak terhadap keuangan negara, harus mendapatkan izin dari atasan pejabat yang membuat diskresi.
Dalam hal ini kalau dia bupati wali kota tentu mengajukan kepada gubernur sebagai wakil pemerintah pusat, gubernur ya tentu kepada presiden.
Pertanyaannya kalau disebut diskresi tadi, apakah sudah tunduk pada prosedur yang disyaratkan oleh undang undang administrasi pemerintahan tadi?
Itu yang pertama. Yang kedua adalah dapat diuji juga undang undang diskresi ini.
Apakah betul memang untuk tujuan kepentingan publik ataukah justru sebenarnya juga ini menimbulkan suatu kerugian bagi pihak-pihak yang merasa harus dipaksa dalam tanda kutip, kan belum ada aturannya dipaksa untuk membayar.
Karena sekali lagi pejabat administrasi pemerintahan tidak boleh melakukan sebuah tindakan yang betul untuk melindungi hak asasi orang lain.
Tapi kemudian ini memberikan dampak kerugian yang tidak diinginkan.
Apalagi ini kan saya mengutip pernyataan apa yang disampaikan oleh Ketua KPK saja.
Besaran penentuan ini kalau belum ada di dalam perda.
Besarannya penentuannya dari mana? Dari perjanjian.
Kalaupun perjanjian ini kan kemudian perjanjian.
Kembali ke soal bahwa itu diskresi misalnya tidak bisa dibenarkan?
Kalau diskresi ini ada prosedurnya, jadi tidak bisa setiap pejabat tata usaha negara mengatakan ini diskresi saya.
Prosedurnya itu katakanlah kalau gubernur dia minta.
Karena diskresi ada tahapannya, ada diskresi yang ringan, diskresi yang menengah, ada diskresi yang tahapannya terkait dengan keuangan negara.
Ini kan saya pikir kan bukan uang kecil, uang 200 miliar ini bagi seorang pengusaha, pengembang.
Kemudian masuk ke pemerintah provinsi. Ini kan terkait dengan keuangan negara.
Saya pikir harusnya gubernur tunduk pada undang undang asasi pemerintahan.
Ya ini nanti yang diuji apakah tindakan diskresi ini telah sesuai dengan prosedur yang disyaratkan oleh Undang-Undang Asasi Pemerintahan.
Kalau diskresinya tidak sesuai dengan apa prosedur tadi misalnya, ini misal.
Kalau misalnya katakanlah diskresi itu tidak sesuai prosedur, diskresi dalam konteks Gubernur Ahok ini.
Itu sebuah kesalahan perdata atau apa?
Ya, saya pikir.
maksudnya kesalahan administratif atau kesalahan
Ya, karena di undang undang pemerintahan sebuah keputusan atau tindakan, ini kan tindakan.
Keputusan atau tindakan ya. Ini kan tindakan.
Tindakan itu harus diuji tetap apakah dia cacat wewenang, cacat prosedur, cacat substansi.
Nah, ini kan cacat wewenang, mungkin gubernur punya wewenang, tapi prosedurnya kan tidak sesuai.
Secara substansi ini harus diuji bagaimana aliran.
Masih misal ya, kalau misalnya tidak memenuhi.
Kalau dia cacat wewenang, cacat prosedur administrasi.
Tapi kalau cacat substansi, ada pengelolaan keuangannya ini mengalir ke pihak pihak yang tidak diinginkan.
Itu sudah pada wilayah pelanggaran pidana.
Jadi sekali lagi pelanggaran administrasi itu adalah cacat wewenang, cacat.
Jadi intinya sederhananya klaim diskresi yang disampaikan oleh gubernur tadi itu masih harus diuji oleh pengadilan.
Iya, oleh pengadilan. Nanti kan ini terus akan terbuka.
Bagaimana karena ini kan ada fakta hukum, bagaimana menyampaikan.
Bukan oleh pengadilan, tapi kan KPK sendiri kan sudah kemarin dalam konteks ini kan terus mengembangkan kasus ini kan.
Bukan berhenti di Arisman maupun Sanusi, tapi bagaimana perjanjian ini.
Karena saya mengutip pernyataan.
Dari KPK sendiri adalah mempertanyakan dasar hukum yang disebut sebagai tanda kutip yang disampaikan oleh gubernur mungkin perjanjian preman itu sendiri kan.
Kalau dari sisi politiknya.
Sebelum ke situ mungkin saya ingin menambahkan.
Jadi dari penjelasan Mas Bayu sebagai ahli hukum tata negara ini, saya mau menyimpulkan bahwa diskresi itu kata kuncinya satu, ketiadaan hukum.
Dan yang kedua berorientasi pada kepentingan publik.
Dan orientasi pada kepentingan publik hari ini kalau warga Jakarta itu bisa melihat bahwa memang banyak sekali yang dibangun dari uang-uang para pengembang itu kan.
Dan penjelasan Pak Ahok.
Dia mengatakan bahwa ini adalah bagian dari diskresi beliau.
Nah, karena apa? Karena memang ketiadaan hukum secara konkret, secara eksplisit yang jelas.
Maka harus diadakan kepastian hukum dengan cara memasukkan ini menjadi dalam bentuk mungkin perda ataupun juga peraturan gubernur.
Sehingga kemudian ini.
Membuat ini menjadi kuat.
Pak Ahok juga menjelaskan bahwa beliau tidak ingin kalau ini terus menerus dimainkan menjadi diskresi.
Nanti begitu misalnya beliau tidak lagi menjadi gubernur.
Karena itu diskresi yang dilakukan oleh Pak Ahok hari ini sebenarnya ini adalah bagian cara untuk melindungi kepentingan publik pada satu sisi.
Dan upaya ini tidak hanya berhenti pada diskresi.
Membuat diskresi ini menjadi permanen.
Tapi mau ditingkatkan statusnya menjadi dalam bentuk peraturan sekelas mungkin peraturan daerah ataupun juga perda ataupun juga peraturan gubernur.
Nah, itu yang bisa publik baca.
Tapi Anda setuju kalau klaim diskresi ini harus diuji terlebih dahulu?
Tadi kan ada soal wewenang, soal prosedural, dan juga soal substansi.
Nah, yang memberatkan ini soal substansi.
Nah, beberapa waktu lalu kan Presiden Jokowi mengatakan bahwa.
Kesalahan-kesalahan yang sifatnya diskresi.
Atau sifat sifatnya administrasi.
Ini juga harus dilihat kan begitu.
Jangan sampai kemudian sedikit-sedikit langsung dipidana.
Tidak ini prakondisi disampaikan oleh presiden misalnya.
Karena beberapa waktu.
Ya kita juga tidak tahu.
Beberapa hari kemudian akan ada.
Tapi kan kasusnya kan bukan hanya pada saat waktu sekarang ini.
Banyak juga bupati, wali kota dan gubernur yang sebenarnya juga melakukan hal hal ini.
Jadi ada kondisi, ada realitas politik, realitas apa ya katakanlah administratif.
Yang juga sudah dialami oleh kepala-kepala daerah lainnya yang mungkin juga memicu Pak Presiden.
Untuk mengatakan hal hal demikian.
Jadi bukan dikhususkan untuk Gubernur Ahok begitu ya?
Saya ingin menambahkan gini, Mas Indra.
Jangan sampai ini.
Jadi sering kali ini tetap ini kan bagaimana diskresi ini.
Satu, melindungi kepentingan publik.
Tapi jangan juga menjadi salah satu alat dari pejabat pemerintahan untuk melakukan pemerasan.
Dalam arti gini.
Di berbagai tempat, saya tidak bicara DKI Jakarta.
Jangan sampai belum ada aturannya kemudian atas nama kepentingan publik.
Pejabat kemudian sewenang wenang kepada para pengusaha.
Pengusaha pengembang atau apa.
Ini diskresi saya.
Nggak ada aturan.
Anda harus menyumbang kepada saya.
Saya gunakan untuk kepentingan publik.
Padahal tentu dalam dana yang masuk tadi kan kemudian diolah.
Peruntukannya untuk apa dan lain sebagainya.
Itu kan tunduk pada tata kelola keuangan negara.
Di sana BPK juga harus memeriksa kemudian ya kan.
Kemudian juga bagaimana pertanggungjawabannya.
apakah benar benar uang yang masuk itu kepentingan publik dan lain sebagainya
Karena menurut saya ini substansinya itu di situ.
Kalau artinya kalau andai kata tadi cacat prosedur pun ini kan pelanggaran administrasi.
Tapi kalau dalam konteks ini substansinya ternyata dana yang masuk itu kemudian tidak digunakan.
Sesuai peruntukan asas pengelolaan keuangan.
Ini adalah tugas KPK.
Ketika presiden sudah mengatakan diskresi sebaiknya jangan dipidanakan begitu kan.
Memang ada embel embelnya bahwa kalau memang mereka niat nyolong atau nggak ini.
Jadi ukurannya kan kemudian melihat ukuran niat.
Substansi tadi.
Mudah mengukurnya tidak menurut Anda?
Tadi berdasarkan itu.
Proses prosedural dan substansinya.
Diskresi ini Pak Ahok katakan bahwa itu adalah hak saya.
Dan itu memang dalam tata negara ya demikian.
Hanya memang harus diperiksa.
Saya kira Pak Ahok sudah menjelaskan secara jelas ya tadi.
Bahwa bukan angka itu bukan karena beliau tidur bermimpi dan kemudian datang seperti itu.
Tetapi ada proses kajian.
Sama juga kita misalnya NJOP di Jakarta di kawasan ini kenapa harus sekian.
Sama juga misalnya pajak kendaraan bermotor kenapa harus sekian persen.
Dan menurut Pak Ahok, kajian itu juga merujuk pada, kalau tidak salah, sekitar tahun 1997 sudah ada kerjasama yang juga dilakukan dengan pihak pengembang ini.
Angkanya triliunan rupiah.
Bisa membangun banyak fasilitas umum dan fasilitas khusus.
Karena ini munculnya di persidangan bahwa mengaku atau menyatakan di persidangan bahwa ini adalah berdasarkan kajian.
Menurut Anda seperti apa?
Saya lagi untuk membedakan.
Mana pelanggaran administrasi, mana pelanggaran.
Pidana adalah mens rea.
Ada nggak niat jahat?
Sama perbuatan jahat actus reus itulah.
Itu mengukurnya ada indikasinya ya?
Iya, saya pikir para penyidik di KPK dalam menangani kasus ini punya kemampuan.
Ini yang paling utama adalah bagaimana aliran dana yang masuk dari pengembang itu apakah benar benar diperuntukkan sepenuhnya untuk kepentingan publik.
Karena satu rupiah pun itu ternyata tidak digunakan untuk kepentingan publik.
Digunakan untuk kepentingan orang per orang itu tentu menjadi ketahuan.
ini bukan kepentingan publik
ini bukan lagi untuk kepentingan publik
mens reanya berarti bukan kepentingan publik
Tapi ada kepentingan jahat.
Rupiah pun ya?
Ya, bahasa bahasa kita kan kerugian negara itu satu rupiah pun itu kerugian negara.
Tapi kan ini bukan soal satu rupiah.
Ini kan soal uang miliaran Mas Indra.
Tapi gini ya Mas Indra.
Saya kira poinnya adalah bahwa sebenarnya kontribusi tambahan ini bagian dari diskresi.
Kalau misalnya kita mau melihat ya, ini masih dugaan lah, masih asumsi.
Kalau kita misalnya ingin menuduh bahwa ini ada permainan.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Mestinya tidak perlu ada kajian yang dibuka secara transparan.
Yang juga dibuka dan bisa dipertanggungjawabkan secara akuntabel gitu.
Ini harus berjalan dalam proses yang tertutup.
Kalau misalnya itu dibuat topeng kajiannya bagaimana?
Kan juga bisa jadi.
Nah, itu juga harus dibuka.
Tapi kan ada pendasaran pendasaran yang sudah dijelaskan oleh Pak Gubernur tadi.
Saya menambahkan sedikit.
Jadi kalau kita.
Lihat di persidangan tadi.
Pak Ahok mengatakan 200 miliar itu belum sebenarnya belum ketemu 15, 10 atau berapa.
loh jadi aneh dong ini berarti
Bukan, artinya 200 miliar itu adalah.
Karena kan belum ada dasar hukumnya.
Jadi ini kan perhitungan dari sepihak dari.
Bisa tidak kayak gitu tuh?
Saya pikir tadi kan diskresi.
Artinya sebenarnya kalau kita mau hitung.
Ini kan tidak.
Artinya maksud saya diskresi ini kan intinya sebenarnya adalah.
Anda mendapatkan fasilitas di DKI gini gini.
Anda harus ada kontribusi dong.
Nah, besarannya ini kami tentukan sekian.
Maksud saya tadi itu memang sah sah aja diskresi dari gubernur.
Dengan tadi tim kajian macam macam.
Tadi yang tapi fokus kita dalam konteks pengadilan ini adalah.
Sekali lagi peruntukan dana itu.
Apakah benar benar untuk kepentingan publik ataukah tidak.
Di situ aja letak perbedaannya.
Oke, karena ini agak.
Saya ke yang terakhir ya.
Kita masuk ke ranah politik sedikit saja.
Tapi ini sebagai penutupnya.
Tadi Anda sempat menyinggung apakah ada dampaknya atau tidak.
Bagi Pilkada 2017.
Tapi saya ingin kaitkan juga.
Bagaimana harusnya Gubernur Ahok ini terhadap sosok Suni Tanuwijaya ini?
Karena sampai sekarang kan masih dibiarkan tetap berada di sekelilingnya.
Sementara Suni sendiri sudah mengaku memang.
Bertemu dengan staf Podomoro.
Bicara soal kontribusi tambahan.
Ini kita tidak bicara soal mengaku menerima atau tidak menerima ya.
Tapi berbicara soal kontribusi tambahan dengan staf Podomoro.
Secara apa kemudian.
Mengaku juga berkomunikasi melalui telepon.
Dengan M Sanusi yang saat ini posisinya adalah sebagai tersangka.
Ataupun sudah terdakwa.
Bagaimana harusnya Ahok agar tidak merasa dipolitisir soal.
Pilgub DKI ini terhadap sosok Suni Tanuwijaya?
Ini kan kita serba meraba-raba.
Karena kita juga belum tahu materi pembicaraan apa.
Dilakukan oleh para pihak ini.
Walaupun sudah jelas soal reklamasi tadi ya.
Tapi apa yang dibicarakan? Ini.
Kalau positif tidak masalah.
ini kan ada
Apakah positif ataukah negatif.
Saya kira Pak Ahok.
Ingat, ini bukan baru satu kali.
Ini beberapa kali quorum.
Jangan sampai kemudian.
Dalam proses diplomasi saya kira.
Diplomasi kalau kita bicara relasi antar negara.
Itu kan orang.
Ada istilahnya total diplomacy.
Diplomasi yang tidak saja dimainkan oleh instrumen-instrumen negara dalam pengertian.
Karena itu diplomasi tradisional dan konvensional.
Tetapi diplomasi juga bisa dimainkan oleh.
Dan juga bisa third diplomasi actor.
Informal ini artinya.
Tetapi tujuan akhirnya adalah pada kepentingan publik.
Jadi kembali kepada motivasi yang dilakukan.
Saya ingin mengkomparasikan dengan misalnya yang dilakukan beberapa waktu lalu.
Ada warga negara Indonesia yang disandra di luar negeri.
Dan kemudian kita tahu bahwa ternyata jalur-jalur second track.
Jalur-jalur ketiga ini jauh lebih efektif daripada jalur-jalur negara formal.
Dan ujungnya adalah kebaikan.
Nah, ini yang harus diperiksa.
Substansi pembicaranya apa?
Motivasi dan orientasinya kira kira seperti apa.
Baru kita bisa bicara menyimpulkan itu ya.
Baru kita bisa menyimpulkan.
Secara singkat, apakah ini berdampak bagi Ahok nanti di Pilgub DKI?
tergantungnya seperti apa
Tergantungnya seperti ini.
Kalau misalnya diketahui bahwa Pak Ahok misalnya.
Melakukan abuse of power.
Untuk kepentingan dirinya.
Dan kepentingan kelompoknya.
Saya yakin masyarakat Jakarta yang relatif sudah kritis, cerdas, well informed.
Ini akan meninggalkan Basuki Cahayapurnama.
Apalagi kita tahu bahwa karakter tipologi pemilih Jakarta ini relatif pemilih yang rasional.
Kalau tidak terbukti maka akan.
Tapi tidak terbukti Pak Ahok ini akan naik.
Dan ingat, Pak Ahok ini berkali-kali dihantam.
Oleh berbagai isu.
Mulai dari Kampung Pulo, mulai dari Kalijodo, mulai dari reklamasi.
Sumber waras dan seterusnya dan seterusnya.
Dan yang membuat kita melihat hari ini adalah.
Hasil survei misalnya.
Saiful Mujani.
Masih menempatkan Pak Ahok itu di atas kompetitor lainnya.
Dan jauh meninggalkan.
Kalau misalnya terbukti akan turun.
Kalau tidak terbukti semakin akan melejit gitu.
Tapi kalau kondisinya di tengah-tengah kayak begini.
Yang masih abu abu begini.
Kondisinya akan mempengaruhi tidak?
Jadi begini, Mas Indra.
Pemilih Jakarta yang rasional ini.
Dia mengukur ataupun menilai pemimpin Jakarta.
Itu tidak lagi berdasarkan kata kata.
Tetapi berdasarkan tindakan nyata.
Pak Ahok dalam banyak hal, banyak pihak mengatakan Pak Ahok itu.
Dalam berkata kata itu relatif tidak santun.
Tetapi kenapa elektabilitasnya naik terus?
Karena masyarakat melihat kerja nyata.
Dalam hal pelayanan publik.
Dalam hal pemberdayaan masyarakat.
Dalam hal.
Jadi melihat hasil kinerja.
Dan itu kinerjanya teruji.
Rekam jejaknya teruji.
Jadi intinya tidak terpengaruh.
Selama itu belum sampai terbukti kalau benar-benar bersalah.
Baik, kita akhiri pembicaraan kita di sini.
Kita lihat nanti perkembangan kasus ini seperti apa.
Dan apakah memang ada dampak politisnya?
Dan lain sebagainya.
Kita ikuti di episode selanjutnya.
Terima kasih, Mas Bayu.
Bung Ansy Lema telah bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini.